Beginilah cara Wisnu Widodo, warga desa Gandu Kepo, Kecamatan Sukorejo, Ponorogo, Jawa Timur,
Untuk keluar masuk ke dalam rumah miliknya.
Sejak 4 tahun lalu, bapak empat anak harus berjuang untuk sekedar keluar masuk rumahnya sendiri.
Menggunakan kursi dari kayu.
Ini lantaran satu-satunya akses keluar masuk rumah.
Ditutup tembok setinggi 1 meter oleh tetangganya sendiri, Mistun dan Edi.
Tembok tersebut dibangun sejak tahun 2017 silam.
Upaya mediasi hingga hukum di pengadilan telah dilakukan.
Pihak pengadilan telah memutuskan jika jalan yang dipagar dan menutup akses rumah Widodo.
Merupakan jalan desa, sehingga pagar tembok itu harus dibongkar.
Namun pemilik rumah yang mengklaim jalan desa itu masih miliknya.
Hingga saat ini enggan membongkar pagar tersebut.
Sedangkan pihak desa juga tidak kunjung mengambil tindakan.
Ya kesulitan, nggak bisa lewat mana-mana, lewat tritisan itu.
Motor ya nggak bisa masuk.
Terus ini sudah diselesaikan di desa atau gimana, Pak?
Ya, nek desa itu pasif saja loh.
Saya ya minta ini pemerintah mau bijaksana.
Karena saya keadaannya seperti ini, terus sudah proses di pengadilan sudah 3 tahun setengah ini.
Dan sudah diputuskan memang harus dikembalikan ke semula, yaitu jalan desa.
Ada motor atau motor ditaruh di depan di tempatnya saudara.
Kalau mau masuk ke sini memang.
Ya itu paling nggak kadang lewat tangga ini kursi pakai kursi, kadang ya pakai kritisan.
Warga berharap agar pemerintah daerah segera turun tangan.
Termasuk merobohkan tembok yang menutup akses menuju rumah Wisnu Widodo.
Serta menuju area persawahan.
Catur Priambodo, Ponorogo, Jawa Timur.